Warga Kampung Duri Kepa, Jakarta Barat, Selasa sore digegerkan dengan kemunculan seekor ular sanca sepanjang 4 meter di dalam rumah warga.
Warga sempat kewalahan saat akan menangkap ular tersebut.
Sejumlah warga berusaha menangkap seekor ular yang muncul di dalam rumah salah satu warga Kampung Duri Kepa, Kebonjeruk, Jakarta Barat, Selasa sore.
Sempitnya bangunan rumah membuat warga kesulitan mengevakuasi ular sanca sepanjang 4 meter tersebut.
Penangkapan ular bermula saat anak sang pemilik rumah terkejut dengan munculnya ular di atas plafon lantai 2.
Pemilik rumah bersama sejumlah warga kemudian saling membantu untuk menangkap ular lantaran dianggap sangat berbahaya dan kerap berkeliaran di sekitar permukiman warga.
Dia lagi main HP. Dia tiba-tiba dia bilang ada tetesan air apa nih, air cucian siapa dari air rumahnya. Dia nengok ke atas, udah di parah dia gitu. Udah mengarah sambil banget, gue panik, gue lompat sampai duduk sana, ambil kayu, gue hajar, gue puk.
Proses penangkapan ular sempat menjadi tontonan warga sekitar.
Usai dievakuasi, ular diamankan ke kantor kelurahan setempat untuk selanjutnya akan dikerahkan ke Balai Konservasi Sumber Daya Alam.